LRT Jabodebek saat ini berada dalam tahap uji coba sistem operasi Grade of Automation 3.
Sistem ini memungkinkan kereta dapat dijalankan secara otomatis.
Walau otomatis, pengoperasian kereta masih harus diawasi oleh masinis.
Sistem persinyalan ini menerapkan teknologi persinyalan moving block.
Yang memungkinkan blok kereta fleksibel dan bergerak sesuai dengan pergerakan.
Dengan demikian, jarak keberangkatan antar kereta dapat diatur lebih dekat.
Dan jumlah rangkaian kereta yang dioperasikan dapat lebih banyak.
Tadi kita coba dengan kecepatan 80 km, walaupun nanti dalam operasionalnya kita lakukan dengan 60 km.
Kita akan memiliki 31 trainset.
Masing-masing trainset kurang lebih 6, ya, 6 trainset.
Satu hari LRT Jabodebek akan mengangkut 500.000 orang.
Saat uji coba, waktu tempuh kereta dari Stasiun Taman Mini menuju Stasiun Harjamukti Cibubur sekitar 15 menit.
Namun saat uji coba, kereta belum berhenti di stasiun.
Menurut Budi Karya, jarak keberangkatan antar kereta ditargetkan tidak lebih dari 3 menit.
Selain itu, sistem persinyalan yang digunakan juga dapat memastikan LRT akan bergerak tepat waktu.

LRT Jabodebek diharapkan dapat menjadi solusi kemacetan, terutamanya bagi warga yang tinggal di Bekasi dan juga Cibubur hingga ke Cileungsi.
Awalnya LRT Jabodebek diharapkan dapat beroperasi di akhir tahun 2020.
Namun kemudian rencana ini mundur.
Direktur Utama PT Adhi Karya Entus Asnawi Muson memastikan bahwa LRT Jabodebek nantinya dapat beroperasi di pertengahan tahun 2000.
Mumtazah Chattaningrat, Robin Kitt, Jakarta.